Boleh saya mengganggu sebentar?
Saya Sersan Mail dari Polsek Cikoneng.
Saya yang menemukan Bapak.
Sengaja kami berikan dia obat penenang.
Agar dia tidak terlalu tersiksa dengan rasa sakitnya.
Apa sudah dokter periksa kenapa sampai dia luka separah ini?
Kelihatannya bukan kecelakaan biasa.
Maksud dokter ada bekas tanda-tanda penyiksaan pada tubuhnya.
Di sekitar mulut dan hidungnya seperti ada bekas pukulan keras.
Ya, dan tulang rusuknya patah.
Serta hampir seluruh tubuhnya memar-memar seperti terkena pukulan benda keras.
Saya melihatnya seperti bekas kena tendangan.
Karena pada pakaiannya terdapat bercak-bercak tanah yang biasanya ada pada sepatu, Pak Mail.
Apa dokter atau suster bisa berhasil menanyakan siapa namanya?
Dan dari desa mana asalnya?
Beberapa jam dia sama sekali tidak bisa diajak berkomunikasi, Pak.
Dia cuma mengerang kesakitan.
Dan atas perintah Dokter Hasan, kemudian saya memberikan obat penenang padanya.
Mudah-mudahan ada anggota dari keluarganya yang datang mencari dia kemari.
Atau paling tidak langsung ke rumah sakit.
Biasanya begitu, Pak.
Satu atau dua hari saja seseorang tidak pulang tanpa kabar.
Salah satu anggota keluarganya pasti akan mencari-cari.
Dan yang pertama-tama mereka datangi adalah
Pasti kantor polisi atau rumah sakit, Pak.
Ya, kalau dia warga dari desa sini, jelas mereka akan mencari kemari atau ke rumah sakit.
Tapi kalau dia warga dari desa lain, sebaiknya kita harus cepat mengambil inisiatif.
Sekarang juga kamu hubungi semua polsek yang berada di wilayah Cianjur.
Beritahu mereka kalau-kalau ada warga mereka yang hilang.
Baik, Pak. Sekarang juga akan saya hubungi semua polsek di wilayah Cianjur.
siap berangkat pak
Mungkin karena keadaannya yang masih terlalu lemah.
Atau dia masih segan bicara?
Sampai saat ini belum sepatah kata pun keluar dari mulutnya, Pak Mail.
Padahal saya sudah suruh Suster Min untuk membujuk dia.
Agar menceritakan identitas dirinya serta kenapa dia jadi sampai babak belur begitu.
Tidak juga berhasil, dokter.
Semalaman dia ditunggui Suster Min.
Semalam suntuk pula, lelaki itu tetap membisu.
Kalau dokter tidak keberatan, apa boleh saya mencobanya sendiri?
Kalau Pak Mail mau, silahkan.
Hanya saya minta tolong, jangan sampai dia yang masih lemah itu jadi terlalu letih, Pak.
Akan saya perhatikan hal itu, dokter. Terima kasih.
Ada apa, dokter?
Temani Sersan Mail menemui pasien itu ya.
Dan suster perhatikan.
Kalau kira-kira dia sudah tidak terlalu kesakitan lagi, hentikan suntikan obat penenang.
Terus cukup berikan dia ponstan saja 3 kali sehari. Ya.
Terima kasih.
Mari.
Boleh saya mengganggu sebentar?
Saya Sersan Mail dari Polsek Cikoneng.
Saya yang menemukan Bapak di dalam semak belukar 2 hari yang lalu dalam keadaan luka parah.
Dan di mana Bapak tinggal. Supaya saya bisa menghubungi keluarga Bapak.
Kemudian, kenapa sampai Bapak luka separah
Ini.
Siapa yang telah menganiaya Bapak?
Bapak tidak perlu takut.
Siapa orangnya, Pak?
Supaya saya bisa segera mencari dan menangkap mereka.
bapak tidak tahu siapa orangnya

Mereka sedang menunggu Bapak.
Sementara mereka tidak tahu di mana Bapak berada.
Siapa orangnya, Pak?
Mungkin obat penenang yang terus-menerus kami berikan.
Selama 2 hari ini.
Membuat dia masih sulit untuk berpikir dan berbicara.
Sebaiknya jangan kita paksa.
Bersabarlah menunggu sampai keadaannya menjadi lebih baik besok.
Besok pagi saya akan kemari lagi.
Sudah 3 hari orang itu berada di rumah sakit.
Dan sampai hari ini kita belum juga mendapatkan data-data mengenai siapa dia.
Dari mana asalnya?
Dan kenapa sampai dia berada di semak belukar dalam keadaan luka separah itu?
Tadi Pak Mail mengatakan.
Tidak seorang pun dari petugas ambulan atau
Suster di rumah sakit yang mengenalinya.
Dia memang bukan orang sini, Pak.
Apa dari pihak keluarganya juga tidak ada yang mencari dia di rumah sakit atau ke kantor polisi?
Meskipun sudah saya perintahkan Kopral Paimin untuk menelepon semua polsek yang berada di Kabupaten Cianjur ini.
Kalau-kalau ada warga dari desa mereka yang hilang, maka segera mereka menghubungi kami di sini.
Kalau sampai 3 hari.
Belum juga ada keluarganya yang mencarinya.
Ini bisa berbagai kemungkinan, Pak Mail.
Pertama, dia memang bukan orang sini.
Bahkan kemungkinan bukan orang daerah Cianjur.
Kedua, dia orang Cianjur.
Tapi tidak tinggal bersama keluarganya.
Dia punya istri atau anak?
Tapi dia tidak tinggal serumah dengan mereka.
sehingga dengan tidak berpikir
Pulangnya dia berarti tidak menjadi perhatian siapa-siapa.
Persis, Pak Mail.
Atau bisa juga dia seorang duda yang tinggal sendirian.
Anaknya bisa saja sudah menikah dan tinggal di rumah masing-masing.
Begini, Pak Pur.
Kalau tidak merepotkan Bapak,
Sebenarnya saya ingin sekali mengajak Pak Pur.
Ke rumah sakit besok pagi.
Apa menurut Pak Mail saya bisa membantu Bapak?
Paling tidak saya bisa mendapatkan analisa.
Apakah dia membisu karena terlalu banyak mendapatkan suntikan obat penenang?
Atau mungkin ada goncangan di dalam dirinya.
Atau mungkin saja ada sesuatu masalah yang sengaja dia simpan.
Dan saya tahu persis.
Untuk hal-hal seperti ini.
Pak Pur lebih ahli daripada saya.
Eh.
Bagaimana Pak Mail begitu yakin akan kemampuan saya?
Pak Mail pasti masih ingat.
Bagaimana mata jelinya Pak Pur dapat membedakan antara pengemis betulan dengan pengemis palsu?
Masih ingat kasus adiknya Pak Mangun yang karena ingin dapat uang banyak dengan cara yang gampang,
Maka ia pun berpura-pura menjadi pengemis yang buta.
Kemarin dokter dan suster mengatakan bahwa tidak pernah sekalipun mendengar pasien itu berbicara.
Apa mungkin dia bisu, dokter?
Sampai saat ini kami belum meneliti sampai sejauh itu, Pak.
Tugas utama kami baru sampai pada tahap menyelamatkan dia dari kematian, merawat tulang rusuknya yang patah dan menyembuhkan luka-lukanya.
Apa bisa kita pastikan dia bisu atau tidak?
Kebisuan biasanya berawal dari ketulian.
Karena sejak kecil dia tidak pernah mendengar orang bicara.
Maka sampai dewasa pun dia tidak pernah bisa belajar bicara.
Nah, jadilah dia bisu.